Seiring dengan melonjaknya kasus COVID-19 di beberapa negara di Eropa,
Serta di Malaysia dan juga Singapura.
Satgas COVID-19 belum melakukan antisipasi khusus.
Untuk mencegah datangnya kasus COVID-19 dari luar negeri.
Syarat dan juga ketentuan untuk WNI atau WNA yang datang dari luar negeri.
Masih sama seperti kebijakan sebelumnya.
Terlihat sejumlah penumpang yang datang dari luar negeri.
Sedang menunggu hasil tes PCR yang dilakukan.
Setelah mendarat di Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Walaupun kasus di luar negeri sedang tinggi.
Namun aktivitas penerbangan di Bandara Internasional Soekarno-Hatta masih sama.
Menurut dan Satgas Udara COVID-19 Bandara Internasional Soekarno-Hatta,
Belum ada kebijakan khusus yang dikeluarkan.
Untuk mengantisipasi kasus COVID-19 dari luar negeri.